Harusnya Andin memberikan anting itu ke aku sekarang.
Apa Rafael belum kasih antingnya ke Andin?
Tapi masa belum?
Saya minta maaf kemarin waktu grand opening.
ayo duduk yuk
Yuk. Terima kasih, Mas.
Kan kemarin liburannya nggak jadi.
Masih sempet nggak nih buat nyobain kopi di sini?
Ya sempet lah.
Aku sama Mas Al kan juga udah atur waktu.
Nanti kalian lihat-lihat aja dulu menunya ya.
Mau pesan apa?
Coba papa kasih rekomen dong.
Kalau makanan ada.
Iganya di sini enak.
Coffee latte nya di sini.
Boleh deh cobain.
Saya angkat telepon sebentar.
Saya akan telepon sebentar, Pak.
Tunggu sebentar ya, Mbak.
Andin, kamu sama papa dulu ya.
Sebentar ya, Pak.
Jadi kamu sama Al mau liburan ke mana?
Ya, nggak terlalu jauh sih, Pak.
Rencananya kita mau liburan ke Bogor.
Eh, udah, biar papa aja, biar papa.
Penting hadiah untuk anak.
Itu papa nemenin mama ke toko perhiasan beli anting ini buat Elsa.
Kenapa sama ini mama bilang kalau anting itu punya mama ya?
Sebenarnya aku mau balikin anting ini ke mama. Karena aku pikir ini antingnya mama.
Tapi karena punya Elsa, ya udah deh, nanti aku kasih ke Elsa aja.
Oke, nggak usah buru-buru.
Dengan rapi dan meyakinkan.
Biar stretching aja biar nggak sakit lagi.
Oh, udah datang kopinya?
Ini americano dipesenin sama Andin.
Enak sekali, Pak.
Pak, jujur papa tahu kan aku gak suka kopi kan?
Ya. Tapi kopi papa ini kok enak banget sih.
Ah, yang bener.
Dan saya memang bukan pecinta kopi sih, Pak.
Dan bukan penikmat kopi.
Jadi ini enak sekali loh, Pak.
Ini kalau misalkan nanti saya kapan-kapan mau pesan untuk kantor, bisa diantar kan ya?
Karena di sini juga ada sistem delivery-nya juga.
Dan juga udah masuk ojek online.
Sukses ya, Pak. Aku senang banget loh, Pak.
aku seneng banget pak
aku juga seneng
Terima kasih doanya ya.
Nanti aku akan sering main ke sini lagi.
Harus dong, harus dong.
Mau langsung berangkat? Mumpung masih pagi.
Hati-hati di jalan.
Mas Al jalan dulu ya. Nanti.
Masih pagi soalnya. Mau langsung jalan sekarang?
Senang-senang di sana.
Terima kasih banyak.
Mau ke kamu.
Anting itu ada sama Kak Rafael.
Harusnya aku udah dapetin anting itu, Ma.
Tapi tiba-tiba Kak Rafael ngebatalin buat ketemuan.
Kok bisa anting itu sama dia?
Katanya sih dia nemu di kafe, mah.
Dan dia mau balikin ke Mbak Andin.
Awalnya aku bilang kalau itu anting mama.
Tapi pas aku mau ketemu sama dia.
Dia malah ngebatalin.
Pasti dia mau ngembalin ke Mbak Andin, mah.
Harusnya Andin memberikan anting itu ke aku sekarang.
Apa Rafael belum kasih antingnya ke Andin?
Tapi masa belum?
Semoga Allah senantiasa menjaga keutuhan rumah tangga anak kita ya.
Bahwa. Permisi, Pak.
Bapak pemilik Kopi City kan?
Kalau kopi yang cocok untuk lambung yang kurang kuat itu kopi apa ya?
Oh, sebentar, sebentar ya, Mbak ya. Iya.
Kita lihat menunya aja.
Terima kasih, Pak.
Oh iya, kebetulan, Bu.
Besok ada acara lomba menghias sepeda murid bersama keluarga dalam rangka ulang tahun Kiddy House.
Semua murid diminta untuk ikut berpartisipasi.
Pasti seru sekali ya acaranya ya.
Papa mama lagi liburan.
Gimana lomba hias sepedanya?
Aduh, bener juga ya.
Aduh, gimana ya?
Oh, aku tahu, telepon Om Baik aja.
Om Baik pasti mau temenin aku untuk hias sepeda.
Oh iya, bener juga ya.
Kalau gitu nanti Oma telepon Om Baik deh.
Sekarang Rena masuk ke kelas ya.
Oma telepon Om Baik ya.
Pinter juga idenya ya.
Oke, kalau gitu saya telepon Nino deh sekarang.
Terima kasih ya, Sus.
Mana? Udah mendingan kan?
Alhamdulillah saya udah mendingan.
Ih, kamu yang nabrak aku.
Oh, pura-pura lupa.
Aku di mana?
Enggak, kamu ngapain juga?
Aku udah sembuh, kamu sakit.